Mengutip dari cnnindonesia.com, aksi kejahatan jalanan yang menewaskan seorang pelajar SMA Muhammadiyah 2 Yogyakarta ini.
Terjadi di Jalan Gedung Kuning, Kota Gede, Kota Yogyakarta, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Berdasarkan keterangan pers yang dirilis pihak Polda DIY pada akun Instagramnya,
Polisi menyebut saat itu korban bersama beberapa rekannya sempat terlibat aksi kejar-kejaran dengan rombongan pelaku kejahatan jalanan.
Polisi menyebut rombongan pelaku berjumlah 7 orang. Kelompok korban ini akhirnya berusaha mengejar kelompok pelaku ke arah utara di jalan Gedong Kuning itu, ke arah utara. 4 motor yang mengejar dari kelompok korban. Korban berada di motor kedua, posisi dibonceng di belakang. Karena yang membonceng mengelak, kena ke mukanya korban. Sehingga
Korban mengalami luka di mukanya akibat kekerasan benda tajam yang diduga berdasarkan keterangan para saksi itu menggunakan gear dan menggunakan tali. Korban tewas setelah terkena ayunan gear bertali pada bagian kepala.
Korban sempat dirawat di RSPAU Harjo Lukito sebelum dinyatakan meninggal pada Minggu pagi.
Jenazah korban sudah dimakamkan di Kebumen.
Dalam keterangan, polisi menyebut sudah melakukan 3 kali olah TKP.
Dan mengumpulkan sejumlah keterangan saksi di lokasi kejadian.
Kejadian ini pun mendapat perhatian Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta, Sri Sultan Hamengkubuwono X.
Mengutip dari cnnindonesia.com, ia meminta pelaku kejahatan jalanan diproses hukum tanpa tebang pilih.
Sultan berharap kepolisian segera menangkap pelaku.
Meskipun pelaku masuk kategori remaja hingga anak-anak,
Sultan Hamengkubuwono meminta proses hukum tetap berjalan karena sudah menimbulkan